Memberi bantuan insentif berupa pembebasan pajak pertambahan nilai atau PPN untuk perumahan yang baru dibangun.
Hal ini dilakukan untuk memacu pertumbuhan ekonomi domestik.
Kebijakan pemberian insentif untuk sektor properti itu akan dibahas dalam rapat terbatas pada Selasa sore. Daily Summit tahun 2023.
Bantuan juga akan diberikan untuk perumahan masyarakat berpenghasilan rendah atau MBR.
Rencananya biaya administrasi sebesar 4 juta rupiah akan dihapuskan.
Insentif pembebasan PPN ini berlaku hingga Juni 2022.
Banyak sekali, 114 yang bisa terangkut dalam industri properti.
Entah genteng, entah semen, entah batu bata, pasir, semuanya, kayu semuanya, pintu, kaca, apa ini, keramik, semuanya.
Bisa membawa mereka juga ikut naik pertumbuhannya.
Yang kita ingin berikan insentif, pembebasan PPN.
Untuk rumah dengan harga nanti akan diputuskan berapa miliar, misalnya 2 miliar.
Kemudian yang MBR, perumahan yang MBR untuk masyarakat berpenghasilan rendah akan diberikan insentif penghapusan uang administrasi 4 juta.
Pemerintah kembali menggelontorkan sejumlah insentif untuk sektor properti.
Kali ini pemerintah memberikan insentif berupa pembebasan pajak pertambahan nilai dan subsidi.
Pembebasan PPN rumah komersial diberikan untuk pembelian rumah dengan harga di bawah 2 miliar rupiah.
PPN pembelian rumah tersebut akan ditanggung oleh pemerintah sepenuhnya.
Lantas apakah ini menjadi angin segar bagi sektor properti dan apa saja dampaknya dari insentif kebijakan ini?
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual analis senior Indonesia Strategic and Economic Action Institution, Roni P. Sasmita.
Selamat pagi, Mas.
Ya, Mas Roni, apakah ini memang angin segar di tengah kondisi perekonomian global yang terpengaruh dari geopolitik?
Kemudian juga suku bunga The Fed yang naik, kemudian kemarin SBI juga naik.
Nah, apakah ini merupakan salah satu solusi untuk memberikan pertumbuhan sektor properti yang sempat melemah di kuartal kedua kemarin, Mas?
Yang penurunannya sebesar 12,30% secara tahunan year on year.
Karena kan memang kemarin itu sempat terkontraksi itu kan karena kenaikan suku bunga yang bertubi-tubi ya berapa kali. Gitu.
Sehingga para perbankan juga menahan likuiditas untuk sektor properti.
Tapi untuk apa namanya trigger pertumbuhan, saya kira bukan trigger.
Sebenarnya tepatnya untuk menahan agar tidak terjadi penurunan lebih lanjut.
Karena tekanan eksternal kita juga cukup kuat.
Mulai dari ancaman harga minyak yang akan terus naik sampai dengan suku bunga gitu loh.
Jadi pertama ini dari sisi teknis terjadi kontraksi di kuartal ketiga sekitar 0,66% ya terhadap properti ini terhadap pertumbuhan.
Yang kedua, sebenarnya sih seharusnya kan kebijakan ini dari dulu ya.
Karena ada alasan kedua bahwa pemerintah itu harus intervensi di sektor properti adalah.
Perumahan ini tinggi sekali.
Jadi tingkat permintaannya sangat tinggi, tapi suppliernya tidak mampu memenuhi itu karena.
Kehati-hatian yang tinggi karena sektor properti ini cukup sensitif terhadap krisis dan pelemahan permintaan.
Di situlah pemerintah harus masuk.
Yang ketiga, perumahan ini kan kebutuhan pokok.
Kita bisa menghitung dia sebagai public interest gitu loh.
Di Singapura aja kalau kita bandingkan.
Itu dari tahun 50-an dia udah interview.
Langsung full scale.
Jadi Singapura itu seperti PUPR di kita, ada Development and Housing Board.
Badan Pembangunan Perumahan.
Itu dia intervensi secara penuh ke dalam.
Mulai dari berbagai macam insentif, kemudahan regulasi, dan berbagai pelonggaran pembiayaannya.
Jadi kalau ini kita lihat sebagai trigger, iya, untuk menahan agar tidak terjadi perlemahan lebih lanjut.
Karena sektor properti ini kontribusinya cukup besar terhadap pertumbuhan.
15% ya. Dia di bawah sektor manufaktur sedikit.
Di atas sektor pertanian kontribusinya. Iya.
Mas, tapi yang menarik adalah kondisi global merupakan salah satu sentimen yang pasti akan berpengaruh terhadap.
Kalau kita bicara mengenai sektor properti ataupun perumahan di Indonesia.
Tapi di satu sisi kita juga tidak menampik tadi.
Banyak sekali bahan bahan baku yang memang impor dan pasti akan terpengaruh dengan kondisi geopolitik.
Kemudian kenaikan suku bunga dari The Fed sendiri.
Bagaimana langkah kebijakan pemerintah ini bisa menjadikan suatu solusi yang solutif terhadap tadi ya.
Kebutuhan sektor properti yang meningkat.
Kemudian kalau kita bicara sektor industri properti ini juga multiplier effect.
Tadi Pak Jokowi mengatakan turunannya banyak dan panjang sekali.
Ya, memang sektor properti ini kan memang multiplier effect-nya besar.
Sehingga kalau terjadi pelemahan itu akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan.
Kita melihat krisis sering terjadi itu dari sektor properti.
Baik dari sisi asetnya, financial asset dari sektor properti maupun sektor properti itu sendiri.
Jadi ini perlu dilakukan pemerintah untuk menggairahkan kembali sektor properti dengan hati-hati ya.
Saya nggak mengatakan harus intervensi secara full scale dalam kondisi seperti ini gitu.
Karena saya agak khawatir BI juga akan menaikkan lagi suku bunga.
Mungkin bulan depan atau 2 bulan lagi melihat situasi internasional hari ini gitu.
The Fed pun makin hawkish kalau saya lihat.
Karena melihat kondisi ekonomi Amerika yang seperti itu.
Yang kedua juga suku bunga kita juga mengikuti.
Yang ketiga itu minyak dunia.
Minyak dunia ini kan akan men-trigger inflasi di dalam negeri kita.
Bank Indonesia itu kan patokan utama dia menaikkan suku bunga itu pertama ancaman inflasi.
Yang kedua kurs mata uang kan.
Jadi semakin mata uang itu lemah karena capital outflow.
BI akan menaikkan suku bunga untuk menahan agar tidak terjadi capital outflow gitu.
Dan ini akan berpengaruh secara langsung ke sektor properti.
Karena sektor properti itu pembiayaannya jangka panjang.
Perbankan itu turun di situ dengan hati-hati karena pembiayaannya jangka panjang.
Sehingga akan berpengaruh kepada harga properti secara keseluruhan.
Sempat menurunkan gairah developer untuk membangun perumahan.
Terutama perumahan menengah ke bawah ya.
Yang disubsidi dan lain-lain gitu.
Karena biayanya pasti tinggi dan pemerintah pasti.

tambah lagi biaya administrasinya
dibayaran oleh komunitas sekitar
Kembali meningkat.
meningkatkan permintaan terhadap sektor perumahan
Terutama yang 2 miliar ke bawah itu.
Ya Mas, ini.
Memang secara eksplisit.
Yang diuntungkan adalah warga ya.
Yang membeli rumah di bawah 2 miliar.
PPN yang berkurang, ada insentif.
Tapi bagaimana dengan pelaku?
Bisnis properti, kalau tadi saya katakan.
Masih banyak sekali.
Harusnya insentif pemerintah juga diberikan.
Kepada mereka kalau tadi Anda memberikan.
Ilustrasi di Singapura bagaimana.
Proteksi, kemudian juga memberikan insentif.
Pada pengusaha yang terkait dengan.
Properti ini sepertinya juga harus.
Tetap menjadi prioritas mengingat memang.
Merupakan salah satu sentimen.
Yang berpengaruh terhadap pertumbuhan.
Properti tanah air, Mas?
Kan insentif ini baru dari sisi pemerintah ya. Pemerintah menganggap akan terjadi.
Apa namanya?
Terjadi efek positif kepada pasar.
Tapi kan persepsi pengembang kan belum tentu.
Seperti itu. Jadi pengembang.
Juga belum tentu membangun rumah banyak.
Dengan harapan permintaan akan banyak karena.
Pengembang juga punya analisa masing-masing kan.
Terhadap prospek bisnis ke depan gitu.
Dari suku bunga aja saya.
Masih mengasumsikan pengembang.
Masih wait and see juga.
Iya, dia akan wait and see.
Walaupun pemerintah kasih insentif.
Kemudahan regulasi, kemudahan biaya.
Administrasi. Yang paling
Berpengaruh terhadap pengembang dan.
Perbankan yang membiayai pengembang ini adalah.
Para perbankan akan.
Pengembangan suku bunga Amerika.
Itu akan sangat berpengaruh kepada reaksi.
BI di Indonesia. Kalau
The Fed terus menggelorakan.
Saya pikir ini suku bunga akan.
Ke 6, 6,5, lalu bisa jadi.
Ketujuh. Sehingga walaupun